Tujuh anggota Direktorat Polisi Satwa Dirpol Satwa bersama dua anjing pelacak mendapat penghargaan.
Setelah berhasil menemukan 5 korban longsor di Cijeruk, Bogor.
Penghargaan itu diserahkan langsung oleh Direktur Polsatwa Korsabhara Baharkam Polri.
Inilah saat tim pencarian menemukan korban longsor di Cijeruk, Bogor, Jawa Barat.
Kelima korban ditemukan setelah satu unit Pol Satwa menerjunkan dua anjing pelacak di lokasi longsor.
Direktur Polisi Satwa Kelapa II Depok, Jawa Barat menyebut.
Kedua anjing pelacak yang tergabung dalam unit K9 ini merupakan spesialis pelacak korban hilang akibat bencana.
memang spesialisasinya adalah pelacakan untuk mencari korban bencana
Isinya adalah pelacakan untuk mencari korban bencana. Salah satu anggota Polsatwa yang meraih penghargaan mengatakan,
Para korban berhasil ditemukan dalam waktu kurang dari 30 menit.
Setelah dua unit K9 berhasil menemukan dua sumber bau di lokasi kejadian.
Sudah 2 hari. Sudah 2 hari kebetulan kita terima perintah hari kedua, langsung kami jalan ke sana.
Sampai di sana saya kasih APP di Polsek, setelah APP Polsek turun ke TKP.
Turun ke TKP, saya minta izin dari Kapolsek untuk melakukan sterilisasi atau pelacakan untuk mencari korban.
Setelah diizinkan, maka kami turun.
Menit kemudian kami langsung menemukan dua titik sumber bau.
Yang di mana korban itu sudah meninggal.
Sebelumnya satu tim Direktorat Polisi Satwa Korsabhara Baharkam Polri.
Yang terdiri dari 7 personil dan 2 unit anjing pelacak.
Diterjunkan guna mencari korban longsor di
Jeruk Bogor yang menelan 5 korban jiwa.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.